Partai Persatuan Pembangunan P3 bakal menyiapkan calon wakil presiden Cawapres untuk mendampingi Ganjar Pranowo yang secara resmi telah diumumkan PDI Perjuangan sebagai calon presiden untuk pemilu 2024 mendatang.
Upaya P3 menyiapkan calon wakil presiden ini disampaikan PLT Ketua Umum Muhammad Mardiono dalam open house di kediamannya Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta pada Senin siang.
Penyiapan cawapres ini perlu segera dilakukan untuk merespon langkah PDIP yang sudah mengumumkan Ganjar Pranowo sebagai calon presiden untuk pemilu 2000.
Sayangnya, Mardiono tidak mau menyebut siapa kader P3 yang disiapkan untuk menjadi calon wakil presiden berpasangan dengan Ganjar Pranowo.
Bisa mengajukan wapres untuk mendampingi Ganjar Pranowo tidak ubahnya mengulang sejarah saat Hamzah Haz menjadi wakil Presiden Megawati Soekarno Putri pada tahun 2001 silam.
P3 ini dulu kan juga belum lama ya diberi amanah oleh rakyat ya untuk ketua umumnya itu menjadi wakil Presiden Republik Indonesia, mewakili Presiden Republik Indonesia, tokoh wanita yang pertama di Indonesia, yaitu putra proklamator kita, Bung Karno, yaitu Ibu Megawati Soekarno Putri.
Nah, yang mendampingi itu adalah Pak Ham.
Biahas adalah Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Nah, artinya bahwa ya P3 akan memperjuangkan kembali ya, agar sekiranya Partai Persatuan Bangunan juga diberi kesempatan oleh umat ya untuk juga diberi amanah menjadi bagian dari memimpin bangsa ini, mungkin di wakil presiden.